Tiana, bawa masuk.
Nah, bantu ibu masukin Wulan.
Beraninya kamu bawa anak saya semalaman.
Eh, lu beneran capek?
Ditanya lagi.
Gue belum makan.
Dan kayaknya gue masuk angin deh.
Semalaman kan gue pakai baju basah.
Yaudah kalau gitu lu tunggu sini ya.
Jangan lama-lama ya.
Saya boleh nitip motor di sini nggak, Bang?
Sekalian ya, Pak, ini.
Iya. Berapa, Pak? 10.
Aduh, gue lapar banget.
Gue cari makanan dulu kali ya.
Puyeng banget pala.

semoga gak jadi masalah ya sama bokapnya gue
semoga gak jadi masalah ya sama lu
Ular.
Lan.
Lo tuh gimana sih?
Kenapa pakai jalan-jalan?
Terus lu kira gue gak bakal beli lu makanan?
Tuh, lu lihat.
Makanan minuman yang gue beliin buat lo.
Kita cari taksi aja ya.
Lo pulang sekolah mau gak jalan sama gue?
Thank you.
orang yang jon beaucoup
Kok tumben gue nemu kalian bertiga di sini? Biasanya lo sama Sam kan?
Tuh. Iya, tadi kita sama Sam, terus kosannya Roman.
Ternyata si Roman Kisan belum pulang juga dari kemarin.
Roman gak pulang dari kemarin.
Ya, kitorang tidak tahu, HP juga tidak aktif toh.
Iya, di cover nggak bisa.
Bingung juga mau ngabarin dari mana.
Dan kabar terhotnya, ternyata si Wulandari juga belum pulang.
Wulan sama Roman ke mana?
Pulang sih dari kemarin?
Dan Samuel dengar itu langsung tancap gas.
Tidak aja kita orang.
Ajar tuh Roman. Berani-beraninya dia bawa Wulan semalaman.
Hah?
tidak dia bawa wulan
Dasar otak ngeres.
Lo tau gak dibawa ke mana?
Wah, kalau beneran dia ke Medan tuh parah banget cuy.
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Maksud lo apaan sih, hah?
Iya, Wulan gak pulang semalaman. Sama Roman juga.
Ternyata benar kata lo, Bel.
Mereka emang pergi bareng.
Dan parahnya lagi, mereka nggak pulang semalaman.
Emang dasar tuh si Roman. Kegatalan banget sih jadi cowok.
Si Wulan tuh yang keganjenan sama Roman.
Eh, kok Wulan sih?
Roman tuh yang kegatelan. Ya.
Ya Roman lah, jelas Roman.
Roman tuh gatelan banget jadi cowok.
Eh, emang lo tau dari mana kalau misalkan si Roman itu kegatelan sama Wulan?
Ya terus lo tau dari mana kalau Wulan yang keganjenan sama Roman?
Eh.
Ntar ketahuan guru kita dimarahin.
Ya bisa dia duluan, ngeselin banget.
Lo duluan yang ngeselin.
Tenang, tenang.
Ya. Beraninya sama cewek.
Apaan sih itu cewek?
Gue sih kesel banget nih.
Begitu gue ketemu Roman, kelar.
Lo tahan ya.
Kita bentar lagi sampai kok.
Nyender aja di gue.
Biar nggak pusing.
Roman, makasih ya.
Bulan purnama itu merintih.
Bidadariku tertatih.
Senyumannya tak bisa kunikmati.
Cerianya tak hadir pagi ini.
Sehatlah bidadariku.
Karena aku tidak mampu melewati satu hari tanpa tawamu.
Aku sudah nggak bisa nunggu lagi.
Kamu mau ke mana, Mas?
Udah jam berapa ini?
Bu, Non Wulan sudah pulang.
Diantar sama temannya.
Tiana, bawa masuk.
Nah, bantu ibu masukin Wulan.
Beraninya kamu bawa anak saya semalaman?
Kamu pulangkan Wulan dengan kondisi seperti itu?
Kurang ajar kamu.
Tapi semalam itu.
Memang kondisinya nggak memungkinkan, Om.
Saya ini sudah coba berbaik hati sama kamu.
Tapi kayaknya kamu tuh bukan anak yang seharusnya dikasih hati.
Pergi kamu dari sini.
Dan jangan pernah kamu deketin Wulan lagi.
Setiap ada kamu,
Wulan selalu dapat musibah.
Orang tua kamu itu dari Medan kan?
Kamu itu seharusnya mikir.
Bagaimana kalau kedua orang tua kamu itu tahu apa yang kamu lakukan di Jakarta ini?
Mereka pasti menyesal.
Ya sudah, pergi.
Kalau Om gak mau dengerin penjelasan dari saya.
Biar nanti Wulan yang kasih penjelasan ke Om.